Ya, kita ke informasi selanjutnya ini pada cabang olahraga menembak sudah memulai hari pertama pertandingannya di PON ke-20 Papua.
Dua medali emas diperebutkan di nomor 10 meter Rifle Women dan 50 meter Pistol Man.
Pada PON ke-20 Papua, cabor menembak digelar di venue menembak di Kompleks Stadion Lukas NMB, Kabupaten Jayapura.
Di nomor 50 meter pistolman, atlet asal Lampung Wira Sukmana sukses menjadi yang terbaik.
Raihan angka 530 yang diraih prajurit TNI AD ini tak tertandingi oleh 19 atlet lainnya.
Sementara medali perak diraih atlet Bali Ika Dekriko dan perunggu disabet Eko Puji asal Jawa Timur.
Sementara di nomor 10 meter Rival Women, babak final baru akan berlangsung siang nanti.
Pertandingan kali ini.
Mungkin atmosfer di PON ini sangat berbeda dengan biasa kejurnas.
Yang kedua, situasi di sini sangat panas.
Yang jelas sangat menantang hari ini.
Tapi yang jelas kita harus fokus dengan teknik yang kita punya.
Jadi ya inilah hasil yang selama ini kita latihan. Gitu.
Semoga ke depannya atlet Lampung yang main di hari-hari berikutnya bisa menunjukkan medali-medali yang lagi.